Dengan memakai baju tahanan dan tangan terborgol.
Tersangka kasus penyebaran foto dan video konten tak senonoh.
Kamis siang kembali diperiksa di Subdit 5.
Seperti diketahui, Vanessa Angel saat ini tengah menjalani
Masa penahanan pertama selama 20 hari ke depan.
Jika berkas perkaranya belum sempurna.
Masa penahanannya akan diperpanjang 40 hari ke depan.
Pemeriksaan Vanessa juga bersamaan dengan
Pemeriksaan satu saksi artis berinisial RB.
Namun pengacara Vanessa masih belum berkomentar.
Terhadap kasus kliennya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini nih.